Cukup ya. Tadinya saya kagum sama
Ibu waktu Ibu kerja di

Tapi saya minta, Bu, tolong. Ibu nggak berhak ngaku saya.
Sebagai anak ibu. Ibu bukan ngaku-ngaku. Ibu apa ada? Mungkin Pak.
Pak.
Astagfirullahaladzim. Papa!
Papa kenapa lakukan ini, Papa? Ya Allah. Masih ada nadinya, masih ada nadinya. Cepat kita bopong, bopong ke dalam, bopong ke dalam. Ya Allah, Pak. Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ayo. Papa, Papa kenapa bisa jadi begini?
Bapak sakit apa Bapak? Kok bisa begini Pak, ya Allah?
Pak, istighfar, Pak. Istighfar, Pak.
Sebenarnya apa yang terjadi pada Pak Jono ini?
Sehingga sakaratul mautnya susah seperti ini.
Bu Sri, andai kata Pak Jono pernah melakukan kezoliman.
Sehingga orang lain sakit, dendam kepada Pak Jono.
Sebaiknya sekarang Bu Sri datangin beliau.
Mudah-mudahan meringankan beban sakaratul mautnya beliau ini, Bu.
Eh, Bu Sri.
Akhirnya Bu Sri datang lagi.
Bu, saya datang ke sini bukan untuk kerja.
Tapi saya mau cari Pak Dokter, suami saya sakit keras, Bu.
Innalillahi. Agung sudah pergi dari tadi pagi ke puskesmas, Bu.
Insya Allah, Pak, kalau Bapak beristirahat.
Dokternya mana, Bu Sri?
Tidak ada, Pak Ustadz.
Saya sudah cari ke puskesmas, sudah ke rumahnya, tapi tetap tidak ada.
Ya Allah, saya tidak tahu lagi harus cari dokter ke mana.
Suami saya butuh Dokter Agung.
Bapak yang sabar, Bapak yang kuat ya, Pak ya.
Bu Sri, sabar ya Bu ya. Biar Pak Tio yang cari dokter. Ajak ke sini, Pak.
Baik, Ustadz. Assalamualaikum.
ya allah bapak
ya allah bapak
Lihat dulu ya, Kek ya.
Syukurlah kalau gitu.
Kek, ini untung bekas lukanya nggak berdarah.
Iya, Cuk. Makasih ya, Cuk.
Habisnya kalau kakek nggak jualan, kakek nggak makan, Cuk.
Iya, saya ngerti, Kek.
Tapi kalau misalnya kakek nggak sehat,
Jangan jualan dulu.
Sayang tuh barang-barangnya pada jatuh semua.
Iya, Pak.
Sekarang kita ke rumah Mas Jono.
Sekarang tuh Pak Jono ini lagi kritis, Pak.
Bapak yang kuat, Bapak.
Sebentar lagi anak kita datang.
Memangnya Bu Sri dan Pak Jono punya anak?
Al jahat.
Ada Pak Ustadz, tapi.
Iya, sebentar Bu, saya periksa dulu ya.
Ibu tahu bapak ini sedang sakaratul maut, Nak.
Maafkan Bapak supaya Bapak.
Gak tersiksa lagi.
Ya Allah, Ibu.
Kalau mau minta sama Allah, jangan sama saya, ya.
Bukan soal itu.
Ini hal yang sebenarnya.
Anak kandung kami.
Yang telah dibuang selama 25 tahun yang lalu.
Hal yang sebenarnya.
Anak kandung kami.
yang telah dibuang selama dua puluh lima tahun yang lalu
Tahun yang
Lalu.
maksud ibu apa sih
Ini.
Tanda lahir kamu.
Hari lahir kamu.
Hari kelahiran kamu sama dengan hari kelahiran bapakmu.
Agar hidupmu selamat.
Jika jauh dari bapak kamu.
Nggak mungkin, Bu.
Bu, orang tua saya masih hidup, ya.
Ibu, saya itu emang salah, Bu.
Saya udah nabrak Bapak.
Tapi tolong Ibu jangan manfaatin saya.
Ini ibu yang melahirkan kamu.
Saya tetap nggak percaya. Ya.
Gara buku ini keluarga kita berantakan. Kamu terpisah jauh.
Dengan orang tua kamu gara-gara ini.
Tapi apa benar aku anak mereka?
Ibu Sri pasti bohong sama saya.
Maaf Bu, saya harus pergi.
Agung, tolong dengarkan ibu dulu, nak.
Bu, cukup ya.
Tadinya saya kagum sama ibu.
Waktu ibu kerja di rumah saya.
Saya senang kok ibu perhatian sama saya.
Ibu baik sama saya.
Ibu nggak berhak ngaku saya sebagai anak ibu.
Ibu bukan ngaku-ngaku.
Ibu apa?
Orang tua kandungmu, nak.
Ibu, saya minta sekali lagi sama ibu ya.
Tolong berhenti ngakuin saya sebagai anak ibu.
Saya orang baru di sini, Bu.
Dan saya nggak kenal siapa ibu.
Kamu tidak kenal siapa ibu.
Tapi ibu yang melahirkan kamu.
Walau dipisah sejauh apa pun.
Ibu yang melahirkan.